Kasus Putri Balkis, seorang istri yang diduga menjadi korban kekerasan dalam rumah tangga oleh suaminya,
Namun berujung jadi tersangka di Polres Metro Depok, Jawa Barat terus bergulir.
Setelah kasusnya viral di media sosial, Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Karyoto
Kamis siang mendatangi Polres Metro Depok untuk melakukan pengecekan.
Kapolda Metro Jaya menyatakan kasus ini sementara ditahan agar keduanya bisa berdamai.
Sebenarnya dua-duanya layak dilakukan penahanan.
Yang suami layak dilakukan penahanan, istri layak dilakukan penahanan.
Hanya karena yang suami masih ada proses pengobatan, nah, kelihatannya tidak berimbang.
Makanya saya katakan kemarin, coba Kapolres lihat lagi penanganan perkaranya.
Dan akhirnya si ibu ini yang ditangguhkan dulu.
Masih di hari yang sama, Kabid Humas Polda Metro Jaya menyatakan
Kasus KDRT yang sebelumnya ditangani oleh Polres Metro Depok itu telah diambil alih.
Dan diproses oleh Subdit Renakta Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Polda Metro Jaya juga akan memberikan ruang kepada kedua belah pihak.
Untuk menempuh jalur restoratif justice atau mediasi.
pembangunan kdrt dan kprt
Mengingat perkembangan ini sudah menjadi perhatian publik.
Melihat juga dari aspek pada konteks kapabilitas.
Kelengkapan piranti baik itu secara struktural.
Maka sedianya kasus ini akan dilakukan oleh Polda Metro Jaya.
pembangunan kdrt dan kprt
kasus ini awalnya mencuat
Kasus ini awalnya mencuat.
Setelah adik dari sang istri mengunggah sejumlah video dan foto kakaknya di akun Twitternya pada Selasa 23 Mei.
Menurutnya, kakaknya dipukul hingga ditumpahi bubuk cabai di bagian mata oleh suaminya.
Dalam cuitan itu, sang adik meminta keadilan atas kasus yang menimpa kakaknya itu.
Lantaran Putri Balqis justru ditetapkan sebagai tersangka.
Dan ditahan setelah melaporkan sang suami ke polisi.
Ia sempat ditahan 1 kali 24 jam namun dipulangkan pada Rabu malam.
Sementara suami korban yang telah ditetapkan sebagai tersangka terlebih dahulu tidak ditahan.
Lantaran harus menjalani perawatan medis akibat penganiayaan yang diduga dilakukan istrinya.
Ditemui di Polres Metro Depok pada Rabu,
Ayah dari Putri Balkis, Noviansa, juga menyebut
Ini bukanlah kali pertama anaknya mendapatkan kekerasan dari sang suami.
Akibat dua laporan ini, kedua belah pihak baik suami maupun istri telah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus.
Dugaan KDRT. Tim Liputan CNN Indonesia.